Mereka mau mancing ikan. Mereka kan teman-temanku. Aku kerjain mereka.
Eke pasti kenyang.
Eke keluarin serbuknya.
Ikan itu akan.
Ikan ikan itu akan.
Lagi sibuk ya?
Mau pakai rica-rica kek, mau apa kek.
Yang penting enak. Gila.
Eke pergi dulu.
Jangan masak aku.
Aku adalah Raja Gurame.
Raja dari semua ikan.
Kalau aku mati.
Aku mohon bebaskan aku.
Sebentar lagi keluarga ikan akan punah.
Ibu, aku keracunan.
Kamu makan tanaman itu ya?
Aduh, perut ayah sakit.
Biar ibu minta obat penawar racun pada penyihir itu ya.
Kenapa ia belum kembali ke istana?
Aku takut ayah diganggu Ratu Buaya.
Kenapa sih kalian bermusuhan?
Dulu Ratu Buaya dan ayahku berlomba.
Siapa yang paling cepat berenang di air?
Maka ia akan menjadi penguasa sungai.
Lalu Ratu Buaya kalah.
Sejak saat itulah bangsa buaya memusuhi kami.
Oh, begitu ceritanya.
Teman-teman, kalian kenapa?
Semua tanaman diracun.
Jangan-jangan kambing juga keracunan.
Aku harus cari dia.
Yuni, aku mau bantu Koi cari Raja Gurame.
Sambil mencari obat buat ikan ikan yang keracunan ini ya.
Iya, bisa aja.
Kita kan sama, senasib.
Kebetulan Yai datang, Bo.
Sama, Eke juga lagi bete di rumah, Mak.
Gimana kalau kita mancing aja, Mak?
Ya. Tapi Eke lagi nggak punya umpan loh, Bo.
Di sana ada buaya, Bo.
Amat sih. Ah.
Dora, aku meminta penawar racun.
Kalau keracunan, keracunan aja.
Iya, kadal gede ini emang nggak punya sopan.
siapa yang punya umpan mak
Sihir aja, Mak, dia, Mak.
Buat mancing kita.
Ide bagus juga.
Kita akan punya umpan.
Ah, bener mah jadi cacing.
Bener, Mas.
Sekarang kita punya umpan, Ma.
Kok aku jadi gini?
Ah, sekarang kita sudah punya umpan untuk mancing, Bo.
Bener, Mak.
Dengan umpan cacing ini, mudah-mudahan kita dapat ikan yang gedong-gedong deh, Bo.
Bo. Biar kita mekong enak hari ini, Bo.
Satu, dua, tiga.
Koi, bebaskan aku.
Aku Ratu Buaya.
Aku disihir sama si bencong itu.
Teman-teman, sudah jangan, biarkan dia, jangan dimakan.
Kamu baik sekali, Koi.
Selama ini aku jahat. Aku menyesal. Maafkan aku ya.
Aku juga minta maaf pada kalian semua.
Aku maafkan, asal kalian janji tidak akan ganggu kami lagi.
Aku janji, aku ingin mulai saat ini kita bersatu.
Kita harus mengalahkan si penyihir jahil.
Ayahmu juga ditangkap. Sekarang dia ada di rumahnya.
Ya, kok masih utuh umpannya, Bo?
Aduh, berarti ikan-ikan di sini pada somse ya.
Ye mancing pakai umpan-umpan cacing segala sih ah?
Diganti duta deh.
Idih, mereka mau mancing ikan.
Mereka kan teman-temanku.
Aku kerjain mereka.
Ini.
Kasihan sekali dia. Dia terluka.
Ih, dia terluka.
Ebo coba lihat nih, Eke seksi banget deh.
Iya deh, Cucok.
Aduh, seneng banget deh.
Eke deh, Bo.
Bo, Eke kok lapangan bola ya, Bo ya?
Ya kan tahu sendiri Eke jarang ke sini karena syuting sinema asyik.
Ya udah, kita akan masak sop kambing.
Biar saya berikan kambing lain buat penggantinya ya.
Ambil sisik itu, Pak. Taruh di darat.
Bebaskan kambing itu, Pak. Dia amung.
Maaf, terima kasih ya.
Saya Kanti, Pak. Kami disihir sama Tante Dora.
Wah, kasihan kalian.
Jadi selama ini kalian menderita menjadi kambing dan ikan.
Wah, Bapak janji, Bapak akan bebaskan kalian.
Bebaskan juga Raja Gurame. Cari penawar racun buat Amung.
Dan penghuni sungai lainnya.
Terima kasih ya.
jangan lupa like subscribe dan share ya